Juga kalau dapat dipotong sama dia, minta bayaran mereka.
Sekali 50.
Menteri Sosial Tri Rismaharini geram saat menemukan dugaan praktik pungutan liar.
Yang diduga dialami warga penerima bantuan sosial program Keluarga Harapan.
Warga tersebut mengaku pernah dimintai uang sebesar Rp50.000.
Oleh oknum pendamping agar mendapatkan bansos dengan alasan untuk uang administrasi.
Peristiwa ini terungkap pada Rabu saat Risma melakukan inspeksi mendadak di dua titik wilayah di Kota Tangerang.
Saat itu warga juga mengaku ada oknum yang menyimpan kartu ATM serta PIN ATM milik sejumlah penerima bantuan.
Di mana kartu ATM ini digunakan penerima bantuan untuk belanja bahan pokok dalam program BPNT.
Di e-warung atau distributor yang ditunjuk oleh Kemensos.
Pinnya juga dikasih. Pinnya ya ditulis di belakang ATM-nya. Waduh. Ya. Udah.
Ditemui di kediamannya di kawasan Karangtengah, Kota Tangerang, Banten pada Kamis sore, Suryani.
Warga yang sempat berbincang dengan Menteri Risma mengaku.
Tidak pernah ada pemotongan dana bansos tunai yang diterima sejak tahun 2012.
Ucapan adanya pemotongan dana PKH sebesar Rp50.000.
Terlontar secara spontan karena grogi di hadapan banyak orang yang tidak dikenalnya.
Selama ini dirinya mengambil uang langsung di mesin anjungan tunai mandiri dan memegang.
di mana juga dikasih pinnya di tulis di belakang
selama ini dirinya mengambil uang langsung di mesin anjungan tunai mandiri
Dan pidana khusus. Tim telah bekerja untuk menelusuri.
Menelusuri laporan dugaan pemotongan dan tengah mengumpulkan bukti pelengkap. Telah membentuk tim.
Intel dan Pidsus untuk mengumpulkan data dan bukti-bukti terkait adanya pungli yang dilakukan oleh beberapa oknum pendamping PKH.
Terkait hal ini, Wali Kota Tangerang Arief Wismansyah juga bergerak cepat.
Dengan membuka layanan pengaduan potongan dana bansos.
Melalui pesan WhatsApp bersama kejaksaan dan kepolisian.
Wali kota meminta kepada penerima bantuan sosial untuk berani melapor.
Apabila merasa jatah bantuan yang diterima dipotong oleh oknum tertentu.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.